Jelang pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution,
Panitia dan petugas gabungan TNI Polri melakukan gladi bersih untuk kirap kereta.
Meski tidak menggunakan kereta kencana sungguhan,
Namun gladi bersih ini tampak khidmat.
Inilah suasana gladi bersih kirap kereta kencana yang akan digunakan calon pengantin.
Dalam gladi bersih ini, panitia menggunakan kereta lain untuk simulasi ini.
Dalam simulasi ini nantinya rombongan pengantin akan dibawa.
Menggunakan 8 kereta kencana yang sudah dipersiapkan.
Di depan rombongan pun terdapat pasukan Paspampres wanita.
Sedangkan masing-masing kereta kencana dikawal oleh Paspampres pria.
Meski tidak menggunakan kereta aslinya, simulasi arak-arakan ini berlangsung hikmat.
Selama prosesi gladi bersih ini, akses jalan di depan Graha Saba ditutup.